Konsumsi rumah tangga, Anda yang rajin belanja ini ternyata masih menjadi pendorong utama pertumbuhan ekonomi tahun lalu.
Dari sisi produksi seluruh lapangan usaha tumbuh positif, termasuk pertambangan dan penggalian.
Kalau kita lihat dari sisi pengeluaran.
Tiga komponen tumbuh positif, yaitu konsumsi rumah tangga,
Kemudian PMTB, satu lagi lembaga non-profit yang melayani rumah tangga.
Ekspor dan impor juga masih mengalami pertumbuhan negatif karena perekonomian global secara.